Ibu ikhlas kok nikah sama Om Jaka.
Yang penting ibu bisa terus sama sama kamu.
Nanti ibu jadi sering nangis.
Aku gak mau ibu sedih terus.
Ayo, Bu, kita pergi dari sini.
Tapi gak nyampe-nyampe.
Apa dia berubah pikiran ya?
Awas aja kalau dia berani kabur.
Jangan tinggalin Bagas lagi ya.
Bagus takut, Kak.
Kakak janji gak bakalan pernah tinggalin Bagus lagi.
Jangan pernah jalan-jalan sendirian begini.
Ya udah, sekarang mendingan kita pulang yuk.
Kalau Tante Meli tahu.
Tante Yulia bakal marah.
Perasaan aku tadi lihat bagus ya.
Perasaan aku tadi ngeliat bagus di

kenapa ilangnya cepet banget ya

Kok dia bisa ada di sini?
kok dia bisa ada disini sih

Jangan sampai Murti lihat Bagus lagi.
Mbak Yulia ngapain ada di sini, Mbak?
Ya terserah aku dong.
Ini kan dekat rumah aku.
Kamu ngapain di sini?
Jangan-jangan kamu mata-matain aku ya?
Astagfirullahaladzim, enggak, Mbak.
Duh, itu kan bagus sama saya.

Murti nggak boleh sampai tahu nih.
Kok.
kalau enggak apa
Apa Mbak Yulia lihat, Mbak?
Enggak.
Mana

kamu dimana kamu mau mainin aku lagi
Jaka.
Mana?
kenapa bang jaka

Ini aku
Ke sana.

Kenapa Bang Jaka?
Aku mau nikah sama Jaka sekarang.

Apaan sih berisik banget?
Ya ampun, aku ketemu Murti barusan.
Katanya abang mau nikah sama dia hari ini.
Gak usah belaga gila deh.
Kamu yang gila, Bu.

harusnya kamu nilai kenyataan dong kalau murti mau jadi calon di para kamu
Ini nggak bisa dibiarin.
Aku harus batalkan pernikahan mereka.

Terlambat. Kita bisa susul ibu di rumahnya Om Jaka.
Om Jaka udah bohongin Bagus. Om Jaka jahat.

Mau punya ayah kayak Om Jaka.
Sayang, kamu tunggu dulu di mobil.

Mama mau ke situ sebentar, mama mau ketemu orang.
Kamu tunggu di mobil. Main.
membentuk ada parah di dalam

membentuk ada parah di dalam
membentuk ada parah di dalam
membentuk ada parah di dalam
membentuk ada parah di dalam

membentuk ada parah di dalam
Sengaja bikin.
membentuk ada parah di dalam
Jantungan ya?
Mau bikin aku marah?
Enggak, Jaka.
Tadi tuh aku kena.
Kebanyakan alasan kamu ya.
Mau nikah sama aku gak sih?
Masih mau ketemu sama Loli enggak?
Itu aku batalin pernikahan.
Ribet tau gak?
Udah sana siap-siap cepetan.
Mau nikah kok sedih gitu sih?
Kalau jadi pengantin itu.
Senyum dong, Mbak.
Emang Mbak terpaksa ya menikah sama dia?
Kalau bukan demi Loli.
Gak mungkin aku mau ngelakuin ini.
Ini sama aja aku menjerumuskan diri aku sendiri ke jurang.
Jaka itu orangnya jahat.
Aku gak tahu gimana nasib aku selanjutnya setelah jadi istrinya nanti.
Ibu jangan nikah sama Om Jaka.
Om Jaka jahat.
Dia suka marah-marahin ibu.
Ibu ikhlas kok nikah sama Om Jaka.
Yang penting ibu bisa terus sama sama kamu.
Nanti ibu jadi sering nangis.
Aku gak mau ibu sedih terus.
Kita pergi dari sini.